Kenapa kalian rela menjadi begundal Prabu Surawisesa?
Kalau kalian bisa mendapatkan yang lebih.
Aman, Raka Runting, amin.
Udah kalau gitu mah kita pakai ilmu gajah.
Ilmu gajah teh ilmu naon?
Ilmu ngadengekeun, mendengarin.
Aku akan kesulitan menghadapi mereka. Mungkin aku harus bersikap lebih lunak.
Gusti Senopati, kenapa Gusti menyerangku?
Orang-orang yang ingin menyingkirkanku, aku harus singkirkan lebih cepat.
Sepertinya Gusti salah paham. Perilakuku di Balairung tadi bukan berarti aku ingin menyerangmu, Gusti.
Jangan menjadi penjilat.
Aku tahu kalau kau mengincar jabatan Mahesa karena kau merasa lebih baik menjadi Senopati, iya kan?
Nyai Rompang dan Gusti Senopati salah paham. Aku justru berada di pihak kalian dan aku memiliki rencana yang sangat menarik untuk kalian.
Aku tidak bisa mengatakannya di sini karena dinding-dinding di istana ini memiliki banyak telinga. Aku harus mengatakannya di tempat lain.
Apakah ini bukan cuma akal bulusmu?
Aku tidak mungkin menipu kalian. Kalau aku menipu kalian, pasti kalian sudah menyingkirkanku, bukan begitu?
Kalau begitu, ayo kita pergi dari sini.
Ayo cepet Abin. Bisa ketahuan sama si Curaling.
Atuh, kita ngeciling di sini aja aman.
Aman. Hari ini kita betul ngeceling.
Astagfirullahaladzim. Putraku, putriku Rara Santang, putraku Walang Sungsang. Ayahanda.
Untung saja kita datang tepat waktu. Kalau tidak, kita tidak akan bisa menyelamatkan mereka.
Ajian Jala Sutra itu memang sangat mengerikan. Kita harus menyembuhkan Walang Sungsang dan Rara Santang sekarang juga.
Tapi Ayahanda, bagaimana dengan putraku Kian Santang? Apakah kita akan tetap mencarinya, Ayahanda?
Kita harus menyelamatkan yang bisa kita selamatkan dulu. Kita biarkan dulu Kian Santang. Kita sembuhkan dulu Walang Sungsang dan Rara Santang. Kita sambil berdoa memohon pertolongan kepada Allah. Mudah-mudahan Kian Santang terhindar dari kejaran Kalasrenggi.
Ya Allah, putra putriku sedang terluka parah. Tapi saat ini, aku juga tidak tahu bagaimana nasib putra Kian Santang.
Punten, saya terang nggak hafal atuh. Alhamdulillah, amin. Akhirnya kita bisa bebas dari istana. Kita bisa nyusul Raden ini mah tuh. Tapi Raden ke mana ya? Allah, Allah, kirain teh sudah tahu.
Apal. Oh, aman. Tadi teh saya dengar dari prajurit, Raden dan keluarganya teh ke Sumedang. Sumedang? Heeh. Jauh tuh. Oh, kalau dari sini mah ke kampung.
Jalan mah capek.
Amin. Tungguin atuh, Amin.
Masa kamu duluan?
Ini mah harus pakai ngecing lagi atuh.
Kamu teh malah manggil lagi atuh.
Saya udah nyampe Sumedang.
Kenapa kalian rela menjadi begundal Prabu Surawisesa?
Kalau kalian bisa mendapatkan yang lebih.
Rangga Runting, Amin.
Mahesa, Marompang.
Udah kalau gitu mah kita pakai ilmu gajah.
Ilmu gajah teh ilmu naon?
Ilmu ngadengekeun, mendengarin.
Eh, jangan jadi penghasut.
Kita harus belajar dari.
Argadana saja sudah menguasai.
Tapi tidak bisa mengalahkan.
Tapi sekarang keadaannya sudah sangat berbeda.
Nyi Rompang, Pajajaran sedang sangat lemah.
Dan Prabu Surawisesa.
Dia tidak bisa apa-apa.
Bayangkan saja, Mahesa.
Sudah tidak ada lagi Kian Santang.
Sudah tidak ada lagi saudara-saudaranya yang membantu di istana.
Dia sudah bukan raja lagi.
Dan sekarang dia sedang bersemedi.
Sementara penggawa-penggawa lainnya.
Mereka sudah disingkirkan.
Tinggal Prabu Amuk Marugo.
Dia tidak terlalu merepotkan.

Tidak ada waktu yang lebih baik lagi dari sekarang.
Untuk merebut Pajajaran.
Pajajaran.
Jangan merasa gampang menghadapi Siliwangi.
Walaupun dia sedang dalam ruang semedi.
Dia kapan saja bisa keluar.
Dan kita tidak mudah mengalahkannya.
10 pusaka itu adalah kuncinya Nyi Rompang.
Kita harus menguasai 10 pusaka itu.
Dari 10 pusaka itu.
Kita bagi menjadi tiga.
Dan Argadana sudah membuktikan.
Kalau Siliwangi.
Dia tidak bisa apa-apa melawan 10 pusaka itu.
Aduh, ini mah rencana pemberontakan, Amin.
Kumaha tuh kita laporkeun wae.
Oh, aku merasa.
Seperti ada yang memata-matai kita.
Sebenarnya dari tadi aku sudah merasakannya.
Kita mesti makan dulu, lapar soalnya.
Kamu makanan makanan wae atuh.
Sama saya juga lapar.
Mereka. Kejar!
Yang ingin gua sampaikan.
Rai.
adalah ibu damu
jadi nanda prabu sungguh
Adalah ibu.
Jadi Nanda.
Prabu.